Menyetujui pemberhentian Bapak Jenderal Idham Azis sebagai Kapolri.
Dan menyetujui pengangkatan Kapolri baru Bapak Irjen Komjen Polisi Listyo Sigit Prabowo.
Setelah melalui beberapa tahapan uji kelayakan dan kepatutan,
Komisaris Jenderal Polisi Listyo Sigit Prabowo akhirnya disetujui Komisi 3 DPR untuk disahkan menjadi Kapolri.
Sebelumnya dalam uji kelayakan dan kepatutan, Komjen Listyo Sigit Prabowo mengungkapkan.
Sejumlah langkah memperbaiki citra polisi.
Salah satu yang hangat diperbincangkan adalah rencana meniadakan tilang di jalan.
Jadi ke depan.
Saya harapkan anggota lalu lintas turun di lapangan, kemudian mengatur lalin yang sedang macet.
Tidak perlu melakukan tilang.
Ini kita harapkan menjadi ikon perubahan perilaku Polri.
Khususnya di sektor pelayanan lini terdepan, yaitu anggota-anggota kita di lalu lintas.
Rencananya usai disetujui, DPR akan melakukan sidang paripurna pada Kamis 21 Januari.
Atau tidaknya Komjen Listio Sigit Prabowo sebagai Kapolri.
Tim Liputan CNN Indonesia.